Festival yang berlangsung selama 4 hari ini digelar untuk mempromosikan dan melestarikan lokasi menyelam kelas dunia.
Tahun ini, Festival Pesona Raja Ampat mengambil slogan The Lovely Raja Ampat.
Nama dan tagline diambil untuk mewakili keindahan dan potensi alam Raja Ampat, baik di atas maupun bawah laut.
Festival Pesona Raja Ampat 2016 akan digelar dari tanggal 18 hingga 21 Oktober 2016.
Lokasinya berpusat di kawasan pantai WTC atau Waisai Torang Cinta, Raja Ampat, Papua Barat.
Sejumlah kegiatan diadakan, mulai dari foto bawah laut, lomba foto Instagram, membersihkan pantai, hingga wisata kuliner akan meramaikan festival tahunan ini.
Ada juga kegiatan try scuba diving bagi.
Pengunjung yang ingin mencoba menyelam. Pengunjung akan dipandu para penyelam profesional yang merupakan putra daerah asli Raja Ampat.
Selain menjadi sarana promosi pariwisata, ajang ini bertujuan untuk meningkatkan peran serta masyarakat, melestarikan alam dan budaya setempat guna meningkatkan kesejahteraan.
Baru-baru ini Raja Ampat masuk 100 besar destinasi hijau dunia.
Untuk menikmati festival ini, pengunjung akan dikenakan biaya retribusi.
Masuk ke kawasan Raja Ampat sebesar Rp500.000 untuk wisatawan lokal dan Rp1 juta untuk wisatawan mancanegara.
Ratih Wardani, CNN Indonesia.